Masya Allah. Sejumlah warga memapah seorang lansia berusia 75 tahun ini.
Usai dianiaya penagih utang di Kecamatan Rajeg, Kabupaten Tangerang, Banten.
Anak korban menjelaskan peristiwa terjadi pada Selasa lalu.
Saat dua penagih utang keliling menyambangi kediaman Nenek Among untuk menagih angsuran.
Lantaran tidak mempunyai uang untuk membayar angsuran sebesar
Rupiah, sang nenek terlibat cekcok dengan kedua penagih utang.
Saat keributan terjadi, penagih utang kemudian memukul Nenek Among hingga akhirnya terjatuh.
Nenek Among yang kesakitan pun berteriak meminta tolong kepada warga.
Kata emak kan waktu itu nggak ada uang mungkin, Mas.
Katanya mungkin nanti katanya mau ke rumah anak dulu, minta uang.
Dia nggak terima mungkin gimana itu langsung.

Alamat Kampung Rajeg RT 1.
Setelah kedua belah pihak dipertemukan di Polsek Rajeg,
Keduanya bersepakat untuk mengambil jalur damai dan permasalahan ini selesai dengan restoratif justice.
Saat ditemui Kamis sore, nenek Among ini masih terkulai lemas di kamarnya.
Lantaran menderita sakit pada bagian kepala dan pinggangnya setelah sempat terjatuh.
Sejumlah debt collector atau penagih utang dan pengemudi ojek online ini terlibat bentrokan.
Di kawasan Hegarmanah, Cidadap, Kota Bandung, Jawa Barat.
Peristiwa yang terjadi pada Selasa lalu memakan korban luka sebanyak 9 orang pengemudi ojek online.
Tak hanya itu, akibat bentrokan tersebut 23 kendaraan milik pengemudi ojek online rusak.
Bentrokan antara kedua kubu tersebut dipicu oleh adanya penarikan paksa kendaraan.
Milik seorang pengemudi ojek online di jalan.
Usai dilakukan penyelidikan dan penyidikan secara intensif.
Polisi menetapkan tiga debt collector sebagai tersangka.
Hingga Kamis, polisi masih melakukan pendalaman lebih lanjut terkait kasus dugaan penganiayaan tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.